Ibu tidur duluan ya, ibu capek sayang.
Ya Bu, selamat istirahat.
Kayaknya pangeran tahu deh. Waktu gue kunci pintu, pasti dia langsung balik.
Apa kamu tetap cinta sama Putri?
Walaupun Putri itu bingung mau milih kamu atau milih Pak.
Enggak kok, Tante.
Aku sadar kalau hatinya Putri itu bukan buat aku.
Apalagi sekarang Putri udah jadian sama.
Mendingan sekarang kamu jujur ke tante.
Daripada tante kecewa, tante tahu semuanya dari orang lain.
Makasih.
Ya, Putri usus goreng.
Kamu udah mau jadi pacar aku.
Kamu juga udah mau berjuang bareng sama aku.

udah ada sang dewar apa apa lagi

aku tuh tulus mau kenal bu nawas

Sekarang waktunya Daddy yang bahagia. Aku mau bikin Daddy bahagia.
Ya dengan cara mempersatukan Daddy sama Bu Nawang.
Kok kamu diem? Jawab ibu dong, Put.
Kasian usus goreng. Dia pasti bingung mau jawab apa.
Mendingan gue masuk ke dalam terus gue jelasin semuanya ke ibu.
Ternyata pangeran ngikutin gue dan dia mau jelasin semuanya ke ibu.
Gue gak bakal biarin pangeran sampai nekat masuk ke rumah terus bilang ke ibu soal hubungan kita.
Jawab ibu dong, Put. Kamu itu dari mana?
Oh, atau kamu habis ketemu sama pangeran?
Sebenarnya gue gak mau bohongin ibu.
Tapi gue gak mau ibu marah sama gue.
Jawab Ibu, Put.
Aku tadi dari.
Dari ini, Bu.
Iya, sama temen. Beneran nih kalau ibu nggak percaya.
Kamu ngapain bawa coklat sebanyak ini?
Karena harganya promosi, Bu. Murah banget.
Jadi aku beli sekalian buat ibu.
Ibu percaya kan aku gak ketemu sama pangeran?
Tapi kenapa ya, ibu tuh ngeliat kamu dan ibu ngerasa.
ibu tuh ngerasakan kamu
ibu tuh ngerasakan kamu
ibu tuh ngerasakan kamu
ibu tuh ngerasakan kamu
Aku ketemunya sama pangeran kali.
Eh, Put, tadi Rizky datang loh ke sini.
Dan dia nungguin kamu cukup lama.
Kenapa dia malah milih buat nunggu di rumah?
Apa mungkin Rizky ngomong ke ibu kalau gue sama pangeran udah jadian?
Rizky ada ngomong sesuatu sama ibu?
Ibu ngerasa ada yang aneh sama sikapnya Rizky.
Aneh gimana maksud ibu?
Rizky itu lebih banyak diem, Put.
Mendingan kamu telpon Rizky ya.
Yaudah, sekarang kamu mandi terus istirahat.
Ibu tidur duluan ya, ibu capek sayang.
Ya Bu, selamat istirahat.
Kayaknya pangeran tahu deh.
Waktu gue kunci pintu, pasti dia langsung balik.
Pak Regar tunggu, Pak Regar.
pak regar tunggu pak regar
sebentar dong tapi pak regar
tidak tidak pak regar
Aduh, sakit tau ini diinjek sama kruk.
Ya maaf, Pak Regar.
Lagian Pak Regar juga kenapa sih narik saya balik?
Habisnya tadi saya lihat kamu udah mau masuk ke rumah my future wife.
Course, Pak Regar.
Saya kan mau bicara sama ibu.
Saya mau bilang kalau saya sama Putri udah jadian.
Pak Regar, saya itu kepingin menjadi laki-laki yang bertanggung jawab atas perbuatan saya.
Bantuin saya.
Mau ke mana?
Mau ngomong sama ibu lah, Pak Regar.
Jangan sekarang, Prince.
Kamu tuh ya, kamu gak kasihan apa sama my future daughter?
Nanti dimarahin sama Bu Nawang.
Ya kenapa harus dimarahin, Pak Regar?
Saya tanya sama Pak Regar.
Emangnya ada yang salah sampai harus dimarahin?
Perasaan saya ke Putri, rasa sayang saya ke Putri, hubungan kita emang itu semua salah?
Iya, hubungan kamu, perasaan kamu sama Putri gak salah.
Tapi waktunya, keadaannya yang tidak memungkinkan, yang tidak mengizinkan, you know?
Ya justru itu, Kek.
Maksud saya justru itu, Pak Regar.
Saya mau bilang ke ibu.
Ke papa, mau buktiin ke semua orang kalau cinta kita itu gak salah.
Yang namanya perasaanku disalahin dan sampai kapan pun saya nggak akan bisa dipisahin dari Putri.
Tapi kamu harus pakai strategi.
Strategi apa, Pak Regar?
Nanti deh saya kasih tahu.
Yang penting tugas kamu sekarang.
ya balurin apa kemah
Ya, balurin pakai minyak kayu putih terus kerok pakai koin logam, Prince.
Ya, kok bisa masuk angin, terus apa hubungannya sama saya, Pak Regar?
Kok saya disuruh kerokin?
Kamu mau bertanggung jawab terhadap apa yang kamu lakukan.
Kamu tahu apa yang udah kamu lakukan?
Kamu nyuruh saya ngebut-ngebut tadi sore, saya jadi masuk angin.

Ya kamu sih masih muda, jadi tahan terhadap angin.
Oh, berarti secara tidak langsung Pak Regar mengakui kalau Pak Regar itu sudah tua.
Tapi jangan mencet ini dong, ini lagi, ini lagi.
Lama-lama saya nanti begini juga kayak kamu.